Insiden minibus terperosok masuk ke gorong-gorong air ini terjadi di jalan alternatif antar Kabupaten Wonosobo dan Kebumen.
Tepatnya di Dusun Kemiri Ombo, Kecamatan Kaliwiro, Kabupaten Wonosobo, Jawa Tengah, Selasa pagi.
Menurut warga, badan jalan semula masih utuh.
Namun saat minibus melintas, lubang besar tiba-tiba saja menganga di tengah jalan.
Mobil berpenumpang 4 orang itu langsung terperosok ke dalamnya.
Diduga jalan ambles akibat beton gorong-gorong di bawah badan jalan sudah rapuh.
Dulu pernah diperbaiki, tapi cuma sebelah kanan ini.
Sebelah kanan ini sudah pernah diperbaiki, tapi memang sudah mungkin satu bulan ini jalan agak gelombang gitu loh.
Mungkin udah tanda-tanda sebenarnya mau ambles.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Hingga Selasa sore, lokasi jalan ambles ini masih dipasang garis polisi dan dijaga warga sekitar agar peristiwa serupa tidak kembali terjadi.
Waspadalah bagi Anda yang melintas di Jalan Dan Mogot, kilometer 18 Jakarta arah Tangerang.
Ada lubang sedalam 20 cm dan lebar 2 meter menganga di tengah trotoar.
Tidak hanya di trotoar,
Lubang yang cukup dalam juga terlihat di badan jalan hingga menembus menuju aliran air Kali Mooikevaart.
Diduga amblesnya trotoar dan badan jalan ini disebabkan oleh gorong-gorong di bawahnya yang sudah rapuh akibat tergerus hujan deras beberapa waktu terakhir.
Menurut penuturan warga, lubang jalan ambles ini telah mengakibatkan sejumlah pemotor terjatuh.
Saluran air, di bawahnya ada saluran air, jalan ambles, Pak.
Kemarin malam tuh banyak motor yang
Jatuh, Pak, cuman nggak sampai korban jiwa ya, cuman luka-luka ringan aja, Pak.
Ya, sementara ditutup karena ya ini udah rusak.
Kalau kemarin kan sebelah udah ada perbaikan, pindah ke sebelah kiri.
Nah, ini bisa dilihat itu udah ada yang bolong. Ini kalau kita buka juga udah bolong, Pak, jalannya.
Hingga Selasa kemarin, lokasi jalan ambles ini telah dipasang garis pengaman sepanjang 100 meter oleh pemerintah Kota Jakarta Barat.
Namun perbaikan belum dilakukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.